Choirul Anam sempat emosional terharu saat menyampaikan informasi hasil penemuan awal investigasi Komnas HAM di Malang.
Dia mulai menitikan air mata ketika menyebut memiliki video penting yang sempat direkam korban meninggal dari peristiwa tragedi Kanjuruhan.
Dia bisa merekam dari sejak di tribun sampai di titik pintu itu dan merekam banyak hal.
Dan dia sendiri bagian dari yang meninggal.
dan ini memang terjadi
Tribun yang banyak dibicarakan pintunya tertutup itu terbuka.
Sementara sebelum menutup sesi konferensi pers, Beka Ulung Hapsara juga terlihat tak dapat menyembunyikan rasa sedihnya.
Dengan wajah haru dan mata berkaca-kaca, ia mengajak seluruh peserta konvers untuk berdoa sejenak bagi para korban tragedi Kanjuruhan.
Nama Komnas HAM, kami mengucapkan berduka cita.
Pada korban, sudah 132 korban yang meninggal dan ratusan yang luka-luka.
Karena itu saya kira kita juga perlu sejenak menundukkan kepala, berdoa untuk para korban.
Seperti diberitakan, 132 orang dinyatakan tewas.
Dan ratusan lainnya mengalami luka akibat tragedi kerusuhan di Stadion Kanjuruhan Malang pada 1 Oktober lalu.
Usai laga antara Arema FC melawan Persebaya Surabaya.
Jumlah kematian itu disebut sebagai yang terbanyak dalam sejarah sepak bola Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.